Aku juga tahu kali ini tuh isinya air cabe.
Oke nih.
Oh gitu, kamu cerdas banget deh.
Aku makin cinta jadinya.
Yaudah, semoga dengan pistol ini ditambah cinta aku.
Bukan Abah doang yang balik, tapi motor kamu juga ya.
Udah selesai, Mas?
Udah aman bang, tinggal bawa bang.
Oke deh kalau.
Makasih ya, Mas. Totalnya jadi berapa?
Udah gak usah, biar sama aku aja, ya.
Kamu tuh udah nolongin aku, masih aja ngebayarin.
Udah gak apa-apa.
Thank you ya, Mas.
Oke, makasih, Bang, ya.
Tristan, makasih banget ya.
Sumpah aku gak tahu kalau gak ada kamu aku bakal kayak gimana hari ini.
Kau bener-bener jadi dewa penolong aku.
Aku jadi dewa penolong kamu.
Gak suka ya?
Enggak kok. Justru aku suka banget kau bilang kayak gitu.
Dan aku juga bakal selalu ada buat kamu 24.
Yaudah kalau gitu sekali lagi makasih ya, Tan.
Aku mau langsung cabut ke rumah Raya nih.
Kamu ke tempat Raya.
Emangnya kamu mau jalan sama dia?
Jadi abahnya Raya tuh hilang kemarin.
Terus kita-kita udah pada berusaha nyari.
Cuma sampai sekarang belum ketemu.
Jadi ya kita janjian aja buat ngehibur Raya ke rumahnya.
Aku doain deh supaya ayahnya Raya bisa cepat ketemu.
Bisa cepat kembali ya.
Amin, makasih banget ya Tristan.
Yaudah kalau gitu aku duluan ya.
Banget sih lu, ngapain dulu sih?
Iya, sorry ya, bikin semua kalian nunggu.
Tadi gue muternya kejauhan.
Gak apa-apa kok, Kal. Kita juga lagi nunggu Chandra kok.
Bagus deh, bukan gue yang terakhir.
habis dulu ya
Gue bilang, gue akan tepatin janji gue.
Terima kasih ya udah pada sempetin waktu buat ngumpul di sini.
Tujuan kita ngumpul di sini.
Untuk nyari abahnya Raya.
Makasih ya udah mau bantu kita semua di sini.
Sekarang pasukan kita makin banyak.
Harus kasih pelajaran sama Rio.
Ini mah gawat.
Kita harus buru kasih tau Bang Kobar.
Kayaknya semuanya udah pada ngumpul nih.
Gimana kalau sekarang kita langsung ke markasnya Kobar aja?
sampai raya bentar ya

di sini wak
Sudah, Om Dudung juga mau.
Pamit sama Raya dulu ya. Eh, di sini wae. Udah biarin atuh anak muda dulu.
Mendingan lo sholat berdoa.
Lo pikir deh.
Nyokap gue pasti tahu.
Kayak instingnya gitu loh.
Ya kan emak lo tau lo.
Kalau mana-mana pasti nempelnya sama Ian.
Udah kayak lem tau nggak?
Aku pamit pergi dulu ya.
Aku mau nyari abah kamu di markasnya.
Kamu doain aja supaya Abah gak kenapa-napa.
Aku sih seneng, lega.
Kita semua udah ada.
Udah tahu Abah ada di mana.
Tapi aku juga gak mau kehilangan kamu.
Gak bisa, Ray.
Percuma kalau kita lapor polisi.
Karena kita nggak ada bukti apa-apa.
Satu-satunya cara ya kita harus ketemu langsung.
Syukur-syukur mereka bisa diajak ngomong baik-baik.
Tapi kalau enggak,
Kita harus paksa mereka untuk ngasih tahu keberadaan Abah sekarang.
Apa mereka bisa dipaksa?
Kan kamu juga tahu sendiri, Mon.
Kalau misalkan Kobar itu bukan orang yang sembarangan.
Iya, aku tahu.
Tapi kamu tenang aja ya.
Aku gak sendirian kok.
Chandra sama pasukan dojonya juga bakal bantu aku.
Jadi kita banyak yang backup.
Ya udah kalau gitu aku jalan dulu ya, sayang.
Mel, Megan, gue titip Raya.
Jadi begitu, Boy, ya.
Strateginya harus pas.
Jadi harus sama hati-hati semuanya.
Gitu atuh Neng, Neng keluar.
Jadi Om Dudung teh tidak perlu pamitan ke dalam.
Om Dudung teh mau pamit sama Neng.
Mudah-mudahan Om Dudung teh mau berjuang, berperang.
Dan mudah-mudahan kita ketemu lagi ya.
Alah.
Bye. Dasar.
Asdulai.
Paling juga berantem.
Gelut nih pasti di paling belakang. Betul, betul. Kayak yang udah-udah. Aing teh.

Neng seneng deh, Om.
Ternyata banyak banget yang care ya sama Neng, sama Abah.
Sampai-sampai kalian semua mau nyelamatin Abah.
Untuk perempuan, mendingan nunggu di sini aja.
Dan jangan lupa berdoa untuk kita semua.
Kamu jangan lepas sedikit pun dari mendoakan aku.
Aku tuh pasti ngedoain kamu selalu setiap saat.
Tapi kamu tuh harus sadar diri ya. Berantemnya tuh gak usah sok-sok jagoan deh.
Gak usah banyak-banyak ke depan ke depan gitu.
Kamu kalau mau berantem di belakang aja, ngerti nggak?
Nanti kamu digebuk benjol-benjol bengkak kayak dado.
Kalau mau berantem nih ke depan nih.
Minta bantuan aja sama si Boy kalau nggak sama Om Chandra, oke?
Suka ngeremehin kemampuan aku sih.
Gimana aku kurang yakin?
Pikirin ya, Beb.
Kamu baru dipukul.
Sama Tante Rere gitu aja kamu jatuh.
Yang badannya gede-gede gitu kayak Kobar.
Udah, pegang ya.
Ini buat kamu nanti.
Jadi nanti pas kamu tarung.
Ya, yang Megan.
Pistol air sih?
Tapi aku tuh nanti mau berantem beneran.
Bukan mau tembak-tembakan.
Ya aku juga tahu kali.
Ini tuh isinya air cabe.
Jadi pasti kalau langsung kena nih 100.
Kamu cerdas banget deh.
Aku makin cinta jadinya.
Semoga dengan pistol ini ditambah cinta aku.
Bukan Abah doang yang balik.
Udah pada siap semuanya?